Jadi botol air mineral ini sih ini banget ya, tipis, jadi gampang tuh buat di lubangi.
Ketika dibuang ke laut, itu akan menimpa terumbu karang.
Satu daerah. Kita kan UMN ya kan?
Saya termasuk konsumen yang main aman.